Lebaran ya Mas. Tapi hari ini sebagai menteri.
Saksikan program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.